Rasa rindu Suminah untuk berjumpa anaknya yang hilang akhirnya tuntas.
Sumina bahkan jatuh pingsan ketika melihat putrinya di markas Polres Malang, Jawa Timur, Rabu sore.
Maklum saja, Sumina sudah 37 tahun terpisah dengan putrinya itu.
Ya, 37 tahun yang lalu sekitar tahun 19.
Hernik Martika pamit ke Suminah untuk pergi bekerja ke luar negeri.
Namun kenyataannya, Hernik justru terlantar di Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Sejak saat itu, tidak lagi terdengar kabar dari Herning.
Hingga sekitar awal Maret 2023, seorang perwira polisi di Kota Su, Kabupaten Timur Tengah Selatan,
Menemukan Hernik terlantar di taman kota.
Hernik yang saat itu nampak linglung kemudian dirawat polisi selama 2 pekan.
Hingga akhirnya Hernik mengungkap asal-usulnya.
Mendapatkan Ibu Sudarmi di Taman Kota, yaitu di Taman Kota Soe, Kabupaten Timur Tengah Selatan. Dan
Dalam keadaan hanya membawa satu.
Satu pasang untuk pakaian.
Terima kasih Mbak Yuyun, terutama yang Pak Catur yang menemukan kakak saya.
Kami mulai tahun 86 terpisahkan.
Dari tahun ke tahun itu kami pihak keluarga itu sudah berusaha mencari juga.
Hernik sekeluarga kemudian pulang ke rumahnya.
Di kawasan Jalan Bayam Gang 2, Bumi Ayu, Kota Malang.
Polresta Malang Kota menanggung seluruh biaya pemulangan ini.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.